Ketua DPP PDIP Puan Maharani menyatakan bahwa perombakan kabinet bisa saja terjadi lantaran terjadi permasalahan hukum di pos kementerian tertentu.
Pernyataan ini disampaikan Puan saat mendampingi Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri saat memperoleh gelar Dr. Honoris Causa di Selangor, Malaysia.
Puan meyakini dengan kasus hukum yang menimpa beberapa kabinet Menteri Jokowi, bukan tak mungkin terjadi reshuffle meski telah memasuki tahun terakhir masa kepemimpinan Presiden Jokowi Ma'ruf Amin.
Puan juga menegaskan bahwa soal waktu reshuffle dan siapa sosok yang akan mengisi posisi dalam kabinet Menteri Jokowi adalah hak prerogatif Presiden.
Reshuffle kabinet merupakan hak prerogatif dari Presiden.
Namun kalau melihat apa yang terjadi akhir-akhir ini bahwa ada kementerian yang kemudian menjadi mempunyai masalah hukum, tentu saja cepat atau lambat akan terjadi reshuffle atau pergantian dari menteri dari kementerian tersebut.
Tapi itu seperti yang saya sampaikan, itu merupakan hak prerogatif Presiden, kapan dan siapa tentu saja itu merupakan wewenang dari Presiden.